Itu MA mengabulkan gugatan batas usia minimal pencalonan kepala daerah yang diajukan Ketua Umum Partai Garuda Ahmad Ridho Sabana dengan termohon KPU.
Dalam putusan, MA meminta KPU mencabut pasal 4 ayat 1 huruf D PKPU nomor 9 tahun 2020.
Ketentuan itu mengatur syarat usia minimal bagi calon peserta pilkada.
Putusan MA ini membuat Kaesang berpeluang maju Pilgub.
Soal putusan MA agar KPU mencabut batasan usia Cagup Cawagup, PDIP menyebutnya sebagai pengkhianatan terhadap cita-cita reformasi.
Jubir Tim Nasional Pemenangan Pilkada 2024 dari PDIP, Chico Hakim, menyatakan putusan MA seperti memaksa untuk mengakomodasi calon pemimpin yang tanpa pengalaman dan minim prestasi.
Kami dari PDI Perjuangan melihat ini adalah bagian dari suatu
Dan ini adalah sesuatu hal yang
Kami anggap sebagai pengkhianatan di level tertinggi terhadap cita-cita reformasi.